Ya, dokter tadi bilang kamu sudah boleh pulang.
Ya, kamu boleh pulang sama Dokter James.
No, tapi ingat ya, kamu nggak boleh beraktivitas yang berat-berat dulu, oke?
Ya, no, kamu jangan ngantor dulu ya.
Beli tiket aja dulu kalau gitu.
Ya, ya udah, Mama mau urus administrasi biar Papa temenin kamu sini.
Ya, Papa di sini.
Papa pesen tiket ya.
Suara apa itu ya?
Kayak ada orang.
Apa perasaan gue doang ya?
Sayang, kamu ke bank diantar sama Yudi nggak apa-apa ya?
Kamu mendingan bantuin Al aja, kasihan dia ngurus semuanya sendirian ya.
Kamu udah pengertian.
Kalau bengapnya sedikit sih kayaknya nggak apa-apa.
Kan ada kamu bisa ngerawat.
Kalau dibilangin kenapa sih?
Awas ya, pokoknya nggak boleh sampai bengap-bengap.
Ada ya, janji.
Makasih sayang ya. Aku jalan.
Yud, anterin istri gua ke Bank Sentral Nusantara ya.
Di Jalan Yudhistira.
Sekarang saatnya gue cari orang-orang yang bisa ngelindungin Al.
Gue gak akan tinggal diam.
Ini koper untuk uangnya ya, Pak.
Baik, Pak, akan saya siapkan semuanya.
hai tanya sayangnya apa adi mana ya

Jessica udah di parkiran bank nih.
Saya masih di dalam bank.
Sebentar saya keluar. Om tunggu di luar aja ya. Oke, baik. Makasih ya.
Pagi keluar dia. Kalau.
Ini uangnya, Pak. Persis seperti permintaan Bapak. Oke. Boleh dicek dulu. Cukup.
Sepertinya. Baik. Terima kasih, Pak. Sama-sama, Pak. Itu dia Adi, Pak. Hai, Om. Bel. Hai, Di. Aku ke sini mau bawain
Kamu makan siang masakan aku.
Kamu mau lanjut kerja ya, Di?
Semangat ya kerjanya.
Pakai cium pipi segala.
Makasih ya, Ren. Ya. Silakan, Pak.
oke makasih ya ren
Langsung balik yuk.
Salam kenal, Om.
Halo.
Itu kan omnya Andin.
Terus perempuan yang sama dia siapa ya?
Apa hubungannya sama Randy?
Bentar ya sayangnya.
Bos, tadi saya curi dengar.
Dia minta disiapkan 20 orang.
Apa yang sedang dia rencanakan?
Coba kalian tetap awasin dia.
Ngapain dia mesti ngumpulin orang sebanyak itu?
Baik, baik, Bos.
Kalau dia pergi dari sana ikutin.
Jangan sampai kehilangan jejak.
Jangan sampai ketahuan.
Ya Allah, semoga.

empat belas kali sekolah
makasih nanti lanjutkan
amat makan gak
Ja.
coba nasih dulu ataupun langsung istirahat
perbaya ke camel haribooks lu
Udah boleh pulang.
Kamu boleh pulang sama Dokter James.
No, tapi ingat ya.
Kamu nggak boleh beraktivitas yang berat-berat dulu, oke?
Iya no, kamu jangan ngantor dulu ya.
Gampang itu mah.
Beli tiket aja dulu kalau gitu. Ya.
Ya udah, Mama mau urus administrasi.
Biar papa temenin kamu sini ya.
Papa di sini.
Papa pesen tiket.
Rena, Papa kangen sama kamu.
Papa mau ketemu sama kamu, Nak.
Papa udah bisa lihat lagi sekarang.
Papa bisa temanin kamu main.
Papa bisa ajak kamu jalan jalan.
Pokoknya papa bahagia sekali, Rena.

Sama omnya Andin.
Oh, oke oke, saya ke rumah sakit sekarang ya.
Aku harus ke rumah sakit lagi.
Soal Randy, biar nanti aku tanya aja sama Catherine di rumah.
Mending gak usah tanya di depan Angga daripada dia emosi duluan.
Hei, anak papa, kenapa ngelamun aja sih?
Papa liatin bengong dari tadi kamu sayang.
Pak, ini perasaan aku aja atau emang Adi udah benar-benar berubah ya, Pak?
Sekarang Adi beda, Pa. Dia udah dingin banget.
Apa Adi udah gak cinta lagi ya sama aku?
Dia bener-bener gak sayang ya sama aku, Pa.
Kamu gak tahu itu, kamu gak tahu perasaan sebenarnya Adi seperti apa.
Kalau emang ternyata dia beneran masih cinta sama kamu gimana?
Enggak, Pak. Adi tuh udah berubah.
Dia udah gak sehangat dulu lagi.
Tuh, ini pasti karena efek kamu di rumah terus deh.
Jadi mikir macem-macem.
Mending sekarang Ujang balik ke rumah.
Ke Papa kantor ya.
Kamu agak happy sedikit.
Ya, ke papa ya.
Saya harus ingetin Randy untuk menjaga sikapnya depan Jesse.
Sih sikapnya.

Makin lama makin gak tenang.
Ini uangnya, Pak. Makasih, Ren.
Oh ya Pak, kalau gitu saya permisi ya.
Saya mau ke sekolah Reina lagi.
Nyawa kamu itu lebih berarti dari uang ini.
Tapi Jess ke toilet dulu ya.
Sepertinya sekarang waktu yang tepat untuk telepon Randy.
Kamu nada bicaranya seperti itu sih?
Kalau saya ini sibuk, Om.
Sibuk apa, Ren?
Sibuk ngurusin keluarga Alfahri.
Rosa Alfahri itu yang membuat kehidupan putri saya hancur.
Ingat itu, Ren.
Kamu salah memilih tempat untuk berpihak.
Saya akan buktikan dulu semuanya.
Tapi sebelum semuanya terbukti.
Saya masih ada tanggung jawab.
Untuk bekerja dengan keluarga Alfahri.
Terutama dengan bos saya.
Pak Aldebaran Alfahri.
Tapi saya udah pernah ngomong sama kamu.
Bukti di mana Dennis Tiano mengakui perbuatannya.
Itu sudah terekam di video.
Dan saya punya bukti itu.
Kalau dirasa bukti itu kurang cukup kuat.
Nanti saya cari lagi buktinya.
Oke, kalau gitu.
Kita sama sama cari buktinya.
Udah dulu ya, Om.
saya masih banyak kerjaan
Randy putuskan hubungan telepon.
Dia benar-benar nggak mau mendengarkan penjelasan saya.